Puluhan nasabah bank kembali menjadi korban skimming.
Saldo rekening mereka tiba-tiba berkurang secara misterius tanpa melakukan transaksi.
Pihak Bank Indonesia wilayah Jawa Timur telah menginstruksikan kepada seluruh bank.
Agar memeriksa seluruh mesin ATM.
Kantor Bank Mandiri Cabang Pembantu Graha Pena, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Senin siang didatangi puluhan nasabahnya.
Mereka datang untuk melakukan laporan terkait berkurangnya saldo rekening mereka.
Para nasabah mengetahui saldo dalam rekening mereka tiba-tiba berkurang.
Setelah dihubungi oleh pihak call center Bank Mandiri Pusat.
Jika rekening mereka telah dibobol dan terjadi transfer ke Malaysia.
Dalam bentuk mata uang ringgit.
Rata-rata nominal saldo nasabah yang hilang antara Rp178.000 hingga belasan juta rupiah.
Nah, Bank Mandiri itu menyatakan bahwa nomor rekening saya itu Mandiri itu.
Dibobol, cuma tidak diberitahukan dibobolnya itu dari pihak mana.
Kalau dari teman saya itu dikatakan dari Malaysia, cuman saya nggak tanya lebih lanjut.
Itu yang bobol dari negara mana.
Nilai yang dibobol itu sekitar 2,8 juta sekian.
Seluruh korban skimming tersebut merupakan nasabah yang pernah menggunakan mesin ATM.
Yang berada di depan Gedung Graha Pena di tepi Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Berbekal informasi dari nasabah ini, pihak bank langsung membongkar.
Dan melakukan pengecekan terhadap mesin ATM di lokasi untuk mencari.
saldo yang diperlukan
Dan melakukan perbaikan mesin ATM.
Terkait kasus dugaan skimming ini, Bank Indonesia wilayah Jawa Timur.
Telah menginstruksikan seluruh bank di wilayah Jawa Timur untuk melakukan.
Langkah pencegahan dengan melakukan pemeriksaan seluruh mesin ATM.
Melakukan pemeriksaan terhadap seluruh ATM mereka.
Apabila terdapat peralatan ataupun kejadian yang mencurigakan.
Yang diduga merupakan upaya untuk melakukan skimming.
Karena cost skimming itu kan.
Yang terjadi di mesin ATM-nya.
Bank itu juga mengambil tindakan memblokir rekening nasabah.
Sebagai langkah proteksi agar terhindar dari resiko pembobolan rekening.
Bank Indonesia Jawa Timur mengimbau nasabah untuk menjaga kerahasiaan data.
Mengganti nomor PIN secara berkala.
Tidak menggunakan WiFi publik saat bertransaksi dengan mobile banking.
Dan mengaktifkan notifikasi melalui SMS setiap kali adanya transaksi.

ft menunjukkan adalah
untuk mengakibatkan breaking of cybersecurity
dengan hak dan kepada ekonomi kapal di nasabah
dan juga bervasar untuk mengumpulkan kembali ke perangkap